Kesempatan yang baik pada hari ini tanggal 14 Februari 2000.
Inilah ending daripada perjalanan panjang saya selama 8 tahun.
Tahun di tahanan, 6 tahun di lembaga pemasyarakatan.
Pagi ini saya mendatangi Bareskrim Polri.
Dalam rangka melaporkan.
Saya melaporkan dan Pak Andi Samsudin juga melaporkan.
Jadi masing-masing melakukan apa yang kami rasakan ketika 8 tahun yang lalu.
Apa yang saya laporkan adalah
Adanya persangkaan palsu.
Prasangka palsu yang sering media sebut rekayasa.
Terhadap kasus saya, sehingga mengakibatkan saya terhukum.
Itu melanggar pasal 318 KUHP.
Itu adalah masalah perbuatan penguasa, pejabat yang ditunjuk dalam hal ini.
Yang menghilangkan baju korban.
Tapi di 417 itu tidak menyebutkan baju korban.
Menghilangkan, menghapus, apalah segala macam situ.
Nah, itu saya laporkan juga pada hari ini.
Tentunya nanti penyidik saya persilahkan.
Mau butuh saksi siapa.
Dan bagaimana nanti konstruksi hukumnya silahkan mereka.
Tapi yang penting adalah saya minta laporan saya ini.
Tidak seperti laporan saya pada waktu SMS di Polda itu.
Segera dan segera ditindaklanjuti.
Siapa pembuat rekayasa?
Rekayasa itu ya bertanggung jawab secara hukum.
Pertanyaan saya untuk wartawan.
Waktu tanggal 4.
Tahu kan?
Pada waktu itu alat bukti saya apa?
Sudah tahu kapan SMS dibikin?
Dugaannya setelah saya ditahan.
Artinya tahan dulu baru.
Nyiapin alat bukti.
Untuk itulah ini saya laporkan.
Saya minta Bareskrim Mabes Polri.
Mengelaborasi ini semua.
Mencari kebenarannya dari segi prosedur.
Penanganan perkara, dan lain-lain.
Kenapa? Saya korban.
Berapa kerugian saya?
Tapi sekali lagi kerugian itu semua.
Dalam rangka upaya.
Pemulihan nama baik.
Saya minta aparat kepolisian serius.
Dan siapa pun yang terlibat.
Saya minta pertanggungjawabannya.
Untuk itulah maka pada hari ini.
saya minta pak reskrim pak berspuri
Saya ingin menyampaikan.
Renungkan tadi malam.
Saya merenung ini.
Saya diajari kejujuran.
Oleh orang tua saya. Untuklah saya.
Untuk itulah maka.
Kepada Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Terbukalah kepada publik, terbukalah kepada kita semua.
Saya sudah ngalamin penjara 8.
Tahun. Kaitan Pak SBY dengan SMS itu seperti apa, Pak? Perkaranya.
Perkaranya. Masalah bagaimana.
Bilang perintah segera. Antasari ini segera diproses.
Perintah segeranya bisa saja ditindaklanjuti dengan cara membuat SMS itu kan.
Tapi bukan SBY yang buat SMS, bukan.
Tapi inisiator untuk saya menjadi dikriminalisasi itu dari situ.
Pak, dari situnya maksudnya apa, Pak?
Artinya Pak SBY yang Bapak duga bahwa melakukan kriminalisasi terhadap Bapak itu atau bagaimana? Iya.
Ada kaitannya dengan oleh Tuhan.
Saya nggak tahu, yang tahu kan mereka sendiri.
Kenapa saya katakan gitu?
Beberapa waktu yang lalu saya sampaikan bahwa ada orang malam-malam ke rumah saya.
Orang itu siapa?
Orang itulah Haritanu Sudibyo.
Beliau diutus oleh Cikeas waktu itu.
Siapa di Cikeas?
Datang ke rumah saya minta supaya saya jangan menahan Aulia Pohan.
Nah, karena saya buat misi Pak, saya diperintah di sana untuk nemui Bapak.
Saya bilang tidak bisa, KPK ini sudah ada SOP-nya, tersangka tahan.
Waduh Pak, katanya, saya mohon betul lah.
Karena bagaimanapun nanti ya keselamatan Bapak.
Waktu malam itu.
Saya bilang saya ini sudah memilih jabat, memilih profesi penegak hukum kok.
Resiko apa pun saya terima.
Pak, itu percakapan.
Ada kaitan Agus tidak? Agus Harimurti Yudhoyono mengetahui skenario tentang kriminalisasi. Saya belum selesai bicara.
Diam dulu.
Saya bicara hari ini, besok saya mati, saya siap kok.
Tidak peduli.
Nah, itu tolong catat itu.
Untuk apa waktu itu yang dia menyuruh?
Datang ke rumah saya malam-malam.
Sebagai Ketua KPK.
Nah, apakah masih bisa kita katakan bahwa tadi Anda sebut siapa tuh? Siapa?
SBY tidak intervensi perkara.
Untuk tidak menahan Aulia Pohan.
Terus katakan sama petinggi penegak hukum.
Lintasan liar.
Tidak bisa dikendalikan lagi.
Inilah yang terjadi.
Pak, untuk mendetailkan Pak, pertemuan Bapak dengan Pak Hary Tanoe itu kapan atau bulan apa gitu? Itu.
Sekitar saya ditahan bulan apa ya?
2009. 2 bulan berarti, Pak, ya?
Kurang lebih.
Karena dekat sekali sih.
Jarak pertemuan itu dengan Seven.
Penahanan.
Pada waktu itu saya sedang pull data IT KPU.
Saya pikir dia datang mau menjelaskan, mau menanya tentang IT KPU.
Tiba-tiba saya buat misi, Pak.
Misi apa saya bilang.
Saya sambil canda kok.
Maksud rasa saya kok misi itu misi kesenian.
Enggak, Pak, ini serius, Pak.
Saya bawa misi dari Cikeas ke sini.
Siapa Cikeasnya itu?
Disebut nama.
Nah, dia minta misi itu adalah supaya Bapak jangan menahan oleh Pohan.
Harus saya tahan.
Karena sudah SOP di KPK.
Waduh Pak, kalau saya tidak bisa memenuhi target.
Ini saya ditunggu nih sekarang saya pulang katanya untuk laporannya.
Ya laporkan aja sudah ketemu saya.
Saya sudah menjelaskan seperti itu.
Mohon maaf tidak bisa memenuhi.
Jawab aja seperti itu.
Saya bisa ditendang nih Pak, kata dari Cikeas.
Itu urusan Anda.
Tapi Bapak juga harus hati-hati katanya.
Sudah kok, saya sudah memilih jabatan penegak hukum itu risiko saya.
Kasus Bapak ini yang dialami Bapak ini rekayasa semua berarti, Pak ya? Iya, ya SMS itu siapa?
Yang buat? Satu. Siapa yang buat?

Yang didakwahkan kepada saya.
Yang saya laporkan juga hari ini.
Saya laporkan juga ke Polda.
Tidak bergerak-bergerak, saya limpahkan kemari.
Karena kalau tanpa SMS itu saya fakta apa yang saya bisa terlibat?
Yang kedua, bajunya korban itu ke mana?
Ketiga, proyektil akibat mati korban.
Saya kira ini sudah setiap tahun lah kita gulirkan kejanggalan-kejanggalan ini kan.
Belum lagi yang lain-lainnya.
Nantilah proses penyidikan ini saya harapkan dan saya yakin dengan tim yang ada ini akan terbuka.
Dan sekali lagi, siapa pun dalam kapasitas apa pun ya, dia terlibat, saya minta diproses.
Saya bukan dendam, tapi inilah mengungkap kebenaran seperti kalian tanyakan sama saya.
Inilah ungkap kebenaran.
Pak, kenapa baru ngomong sekarang, Pak?
Karena saya nilai sekarang baru tepat waktunya.
Untuk Pak Dalam hati.
Dalam arti apa?
Apakah artinya pada saat di penjara Bapak memang mendapatkan intimidasi juga dari di era rezimnya Pak SBY juga atau bagaimana?
Tadi kan sudah janji tidak ada pertanyaan.
Sudah cukup ya.
Saya kira itu saya ke dalam mau tanda tangan laporan, habis itu saya mau pulang.
Tapi yakin Pak ya, aktor intelektualnya?
Dari Cikeas, Pak ya, atas kriminalisasi yang dilakukan.
Saya hanya mengulangi kalimat dia.